Di tengah banyaknya penolakan akan usulan Sekjen Dewan Perwakilan Rakyat, Sekjen DPR tetap menyiapkan fasilitas hotel untuk isolasi mandiri anggota DPR yang positif COVID-19.
Sekjen DPR Indra Iskandar menjelaskan, alternatif hotel isoman anggota DPR akan mengikuti penanganan COVID-19 yang ditetapkan kementerian atau lembaga pemerintah.
Rencana hotel sebagai alternatif tempat isoman muncul karena banyak keluhan anggota DPR yang mengaku kesulitan melakukan isolasi mandiri.
Mereka mengklaim tinggal di rumah dinas yang saling bersebelahan dan berhimpitan.
Indra menambahkan alternatif hotel isoman bagi anggota DPR baru dalam tahap rencana dan belum ada pembicaraan teknis lebih lanjut.
Anggaran belum disiapkan, namun bila diperlukan biayanya dari realokasi anggaran yang tak terpakai selama pandemi.
Misalnya dana kunker.
Ke luar negeri.
Lagi, ini bukan hak dan bukan kewajiban, ini tawaran.
Berkaitan dengan tempat isolasi mandiri yang di Hotel Bintang 3 itu kan prepare gitu ya.
Dan itu masih tahap penjajakan.
Sementara itu diketahui 9 fraksi di DPR menolak rencana fasilitas hotel untuk isolasi mandiri.
Di antaranya PAN, PKB, Golkar, PDI Perjuangan, P3,
Nasdem, Gerindra, PKS, dan Partai Demokrat.
Sebagian legislator mengatakan rencana ini tidak tepat diberlakukan.
Saat ini anggota DPR dan pegawai yang melakukan isolasi mandiri menggunakan fasilitas Wisma Kopo Megamendung, Jawa Barat.